Dinosaurus itu ya dibawa di jalanan. Ya udah gua ambil.
Gak usah bohong.
Lagian pelan banget sih bawa motor kayak keong tau gak?
Gua kenceng salah, gua pelan salah.
Gak usah, pelan-pelan mendingan.
Pelan-pelan.
Botol kecap bisa minggir dulu gak, ada telpon.
Ya udah matiin aja lah.
Jangan gitu dong, ayolah bentar doang.
Tahu kalau gue tuh sebenarnya udah keluar dari rumah sakit.
Bener juga sih.
Yaudah deh, semoga rencana lo cepet tercapai ya.
Dan semoga Michelle cepet dikeluarin dari sekolah.
Nah gitu dong, dari tadi ngambek mulu.
Kalau gini kan cantik bestie gue.
Yaudah gue balik dulu ya, udah malem.
Oke, dadah, hati-hati.
Eh, jangan dong, baju gue cuma ini.
Itu Nona Ipa temannya Arin.
Dia ini baru keluar dari rumahnya Arin.
Ah, berarti pasti dia baru ketemu sama Arin ini.
Wah, kebetulan banget lagi lapar gini nih tukang sate.
Aduh, bagaimana ya? Bahaya ini.
Bang, tunggu, tunggu, Bang.
Saya mau beli satu.
Bang, kok muter-muter sih?
Muter-muter sih?
Saya tuh tadi lagi cariin korek.
Korek saya tadi itu jatuh.
Saya mau pesen satenya satu, pakai lontong ya.
Sambelnya dikit aja.
Kalo beta tidak melayani nona ipa ini punya pesanan.
Yang ada dia jadi curiga kalo beta bukan pedagang sate betulan.
Tayo, saya bikinkan satenya. Ya. Cepetan. Udah, ini gue aja. Sel, Sel, nggak apa-apa Sel, aku aja yang bawain ya. Ini kan tugas gue, jadi gue yang bawa. Nggak.
Dinosaurus. Tapi sekarang gimana caranya biar dinosaurus
Saurus ini nggak bisa nganterin.
Dinosaurus makhluk purba itu.
Kok kunci mobil aku nggak ada, Sel?
Coba dicari dulu yang bener.
Tadi di sini, Sel.
Kalau ada di situ nggak mungkin hilang lah.
Taunya naik ojol gue.
Tadi aku taruh di sini loh.
Masa nggak ada ya?
Cari dulu yang bener ah.
Lu ngapain sih bungkuk-bungkuk gitu?
Oh, lu mau berubah jadi T-Rex beneran ya?
Emang gak nunggu ini bulan purnama dulu lu buat berubah?
Lo gak usah ngeledek gue ya.
Lagi lo ngapain di sini?
Lo dari tadi ikutin gue sama Michelle ya?
Lo juga yang ngambil kunci mobil gua ya?
Hah? Ngaku lo.
Lu lihat kan gue baru datang.
Enak banget lu nuduh-nuduh gue.
Mau ngapain di sini?
Mau jemput lu lah.
Masa jemput dia ngapain banget.
Terus kok lo bisa tau kalau gue di sini?
Itulah makna dari kata jodoh.
Ya, lo di mana gue akan tahu.
Gue di mana lo juga akan tahu.
Tinggal jawab aja sih.
Gak usah muter-muter.
Lu tuh kebanyakan gengsi.
Udah ayo cepetan naik.
Udah cepetan naik.
Gue ini disuruh sama nyokap lo untuk jemput lo.
Karena katanya ada hal yang penting gitu.
Udah deh, lu nanya mulu.
Ayo cepetan naik.
Terus kamu ninggalin aku di sini sendirian?
Sorry Al, nyokap gue lebih penting.
Gue duluan ya.
Lo takut sendirian ya?
Minta ditemenin di sini.
Ya, jangan nangis ya.
Diem lo ya.
Udah ayo naik cepet.
Nyari apa sih?
Ini kunci mobil lu.
Bilangin bukan gue nemu tadi di jalan.
Udah, mau pacaran dulu.
Gila lagi dancer boy.
Rencana gue berdua sama Michelle selalu aja gagal.
Rencana aku berdua sama Michelle tuh gagal.
Ya kayak gini, Tante.
Tiba-tiba kayak ada acara kunci mobil aku hilang.
Tiba-tiba diambil sama si Rifki dan segala macam lah, Tante.
Ribet lah pokoknya.
Kok berani-beraninya sih si dancer boy itu nyuri kunci mobil kamu?
Yaudah, yaudah, kamu tenang aja.
Nanti biar tante yang urus.
Oke, kalau gitu sekarang juga.
Tante bakal batalin itu bonus free time buat dia.
Jadi dia harus balik lagi ke sini.
Sebentar, Tante telepon dia dulu ya.
Makasih ya, Tante.
Kelebihan gula ya lo? Botol kecap.
Gak ada romantis romantisnya.
Saya tau gak sih ini ada mobil di sebelah.
Gak ada aman-aman.
Lo keterlaluan banget sih ngerjain Aldino kayak gitu.
Sampai nyuri kunci mobilnya segala pula.
Aduh, kerupuk kulit.
Gue tuh gak sejahat itu.
Gue emang beneran nemu kuncinya dinosaurus itu ya di bawah di jalanan.
Gua nggak bohong, kerupuk kulit.
Lagian pelan banget sih bawa motor kayak keong tau gak?
Gua kenceng salah.
Gue pelan salah.
Usah, pelan-pelan mendingan.
Pelan-pelan.
Kecap bisa minggir dulu gak ada telpon.
Ya udah matiin aja lah.
Jangan gitu dong, ayolah bentar doang.